Kontroversi relaksasi sekolah tatap muka masih terus mengemuka. Orang tua tentu menjadi pihak.
Yang paling dilematis. Ada yang mendukung, namun tak sedikit pula yang cemas. Sebagai wali murid,
Rani Shirley mengaku masih berat jika harus melepas sang buah hati kembali bersekolah tatap
Muka. Sesama. Namun, jika kebijakan ini tetap berjalan, ibu dua anak ini berharap pihak sekolah akan
Memfasilitasi pemeriksaan bagi siswa dan pengajar secara berkala. Skenario yang mungkin bisa.
Apa namanya, yang kita harapkan lah ya, itu ya apa namanya, pembatasan ya, pastinya pembatasan.
Sistem shifting dan di setiap sistem shifting itu harus ada kayak penyemprotan disinfektan sih.
Kita maunya gitu. Jadi benar-benar aman, nggak.
Di menjaga jarak, tidak cuman sistem shifting masuknya cuman berapa bergantian, nggak cuma.
Itu, tapi benar-benar di setiap jeda itu ada penyemprotan disinfektan, benar-benar.
Apa miss-missnya itu apa pengajarnya tuh harus rutin pemeriksaan, mungkin rapid atau ya baiknya.
Swab sih, cuman ya dari sekolah memprovide-nya seperti apa.
Sama apa ya, mungkin anak-anaknya juga kali ya, kita sama-sama saling menjaga lah gitu. Mungkin.
Setiap berapa lama anak-anaknya kita rutinin untuk pemeriksaan kayak gitu. Oke, jadi Sejumlah sekolah pun
Mulai menyusun skema teknis jelang pembelajaran tatap muka ini. Sekolah.
Lazuardi salah satunya. Tak hanya mempersiapkan dan mereview protokol kesehatan, sekolah swasta
Di kawasan Depok ini juga telah mempersiapkan sejumlah skema pembelajaran.
Meliputi pembatasan kapasitas kelas, sistem shifting atau pembagian waktu belajar.
Sekaligus skema pembelajaran blended learning atau kombinasi aktivitas belajar daring dan tatap muka.
Yang pertama protokol kesehatan tentu saja, dari mulai hal-hal yang udah umum dilakukan sekarang.
Pemeriksaan suhu, cuci tangan gitu ya, pembiasaan hidup sehat. Nah, terus juga ada pembatasan pastinya gitu.
Berapa anak sih yang boleh ada di kelas gitu.
Kalau dari pemerintah boleh 50%, tapi kita akan assess nanti.
Kira-kira 50% itu untuk grade mana nih?
Kalau untuk anak TK atau anak SD bisa jadi 50% itu sesuatu yang cukup crowded.
Karena protokol kesehatan seperti itu kami sudah terapkan dari awal tahun kemarin di semester 1.
Dan nantinya bisa jadi akan semakin ketat ketika memang anak-anak sudah kembali ke sekolah.
Karena kita berusaha bagaimanapun caranya supaya kita tetap terjaga semuanya.
Dalam waktu dekat, pihak sekolah juga akan menyebarkan formulir persetujuan bagi orang tua.
Untuk mengizinkan anaknya bersekolah tatap muka.
Salah satu ketentuannya, wali murid tidak akan menuntut pihak sekolah terkait resiko yang muncul akibat COVID-19.
Pihak sekolah juga telah mempersiapkan skenario penanganan jika ditemukan kasus positif COVID-19 di lingkungan sekolah.
Kita punya namanya indemnity form untuk orang tua.
Itu perjanjian dengan sekolah juga.
Di mana ketika orang tua mengirimkan anaknya ke sekolah dengan segala resiko, tentu saja kita akan sama-sama bekerja sama untuk memastikan kedua belah pihak itu sudah saling menjaga gitu.
Kalau sampai nauzubillahi min zalik ya, ada yang terjadi, ada kasus, yang pertama kami akan melakukan kontak tracing pastinya.
Kontak tracing dan sesuai dengan pedoman dari pemerintah, pembersihan selama 3 sampai 4 hari secara menyeluruh sekolah ditutup.
Lalu nanti.
Usaha-usaha yang dilakukan sesuai dengan protokol dan prosedur yang memang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Seperti itu, dan WHO.
Sementara itu, temuan Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI di 48 sekolah di 21 kabupaten kota menunjukkan mayoritas sekolah belum siap untuk melaksanakan pembelajaran tatap muka.
KPAI juga tak sepakat jika beban penyiapan infrastruktur pembelajaran tatap muka hanya dibebankan
Kepada pemerintah daerah saja.

80, yang siap, yang sangat siap itu 80.

Yang siap ada 5.
Sementara 41 lainnya belum siap.
Jadi Mbak, dari 48 sekolah yang kami datangi, kami ini punya daftar periksa.
salah satu dokter periksa kami adalah protokol kesehatan

ternyata rata rata sekolah hanya punya tiga

Kebiasaan baru di sekolah itu ada 15. Nah, dari 15 ini kami lihat apakah sekolah punya. Ternyata rata-rata sekolah hanya punya 3. Ada 2 sekolah yang memiliki lengkap 15. Misalnya SMK Negeri 11 Kota Bandung.
Kebijakan relaksasi sekolah tatap muka harus mengedepankan aspek keselamatan dan kehati-hatian.
Pengawasan sekaligus sanksi tegas atas pelanggaran protokol kesehatan.
Juga menjadi syarat mutlak untuk menjamin keamanan bagi semua.
Miladia Rahma, Endra Rizaldi, Jakarta.